Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Petang. Saya Cynthia Rompas.
Saudara, Capres Pemilu 2024 Ganjar Pranowo mengunggah momen kedekatannya.
Dengan Ketua DPC PDI Perjuangan Solo FX Hadi Rudyatmo.
Di unggahan tersebut, Ganjar menyebut Rudy sebagai teman seperjuangan.
Di foto pertama, Ganjar mengunggah momen dirinya berpayung bersama Rudi di bawah rintik hujan.
Foto kedua, Ganjar mendekatkan kepalanya ke Rudi dengan mata terpejam.
Ganjar menulis, teman seperjuangan tak akan balik kanan di segala keadaan.
Ganjar dan Rudi punya kedekatan sesama kader PDI Perjuangan.
Rudi mendukung Ganjar sebagai capres bahkan sebelum resmi diumumkan Megawati.